Kemarau adalah hari tanpa bayangan.
Fenomena alam ini terjadi ketika gerak semu matahari.
Tepat berada di posisi paling tinggi di langit.
Atau biasa disebut dengan titik kulminasi utama.
Setiap daerah memiliki jadwal dan durasi yang tidak sama.
Untuk momen hari tanpa bayangan.
Pada 12 Oktober akan terjadi di Surabaya dan sekitarnya.
Mojokerto, Lamongan, Bojonegoro, dan Ngawi.
BMKG Juanda menyatakan.
Fenomena hari tanpa bayangan ini tidak berdampak signifikan.
Pada penambahan suhu.
Tapi berdampak pada durasi penyinaran matahari.
Jika memang harus beraktivitas di luar ruangan,
Harap untuk menggunakan sunblock ataupun tabir surya.
Sehingga tidak terpapar sinar UV yang cukup tinggi.
Selain itu, jika memang durasi dari aktivitas di luar ruangannya.
Cukup intens, cukup lama.
Harap mengkonsumsi air putih yang cukup banyak.
Supaya tidak dehidrasi.
Suhu di Jawa Timur pada masa hari tanpa bayangan.
Berkisar 35 hingga 37 derajat Celcius.
Sementara musim penghujan di Jawa Timur sendiri.
Diprediksi mulai pada bulan November 2020.